Halo, selamat sore. Anda kembali menyaksikan program Gomudik Update pukul 17 waktu Indonesia Barat bersama saya Aziza Hanum.
Dan kali ini kita akan mengajak Anda untuk melihat seperti apa sih kepadatan arus lalu lintas saat ini.
Kita akan melihat di salah satu titik melalui kamera pengawas Kementerian Perhubungan.
Kita akan melihat di arah ke Brebes, Tol Kanci dan juga Cirebon Kota.
Di perempatan ini, pertigaan ini maksud saya, terlihat jalanan cukup kondusif.
Situasi lalu lintas yang dilewati kendaraan besar seperti bus dan juga truk-truk tidak terlalu berukuran besar, berukuran sedang begitu, masih berlangsung relatif lancar.
Dan Anda yang ingin melewati wilayah ini mungkin juga harus tetap berhati-hati karena pertigaan ini juga memungkinkan laju kendaraan yang cepat dari arah yang berlawanan.
Jadi sebaiknya juga keamanan tetap terus harus diperhatikan.
Dan kita akan melihat.
Arus lalu lintas di jalur Nagreg, Jawa Barat, Sabtu pagi hingga sore masih terpantau ramai lancar.
Setelah sempat terjadi peningkatan jumlah kendaraan pada Jumat malam, jumlah kendaraan kembali menurun sejak pagi hari.
Data dari pos pelayanan Nagreg menyebutkan hingga pukul 3 sore terdapat 20.748 kendaraan yang melintasi Nagreg.
Mayoritas adalah kendaraan roda 2.
Diprediksi jumlah kendaraan akan kembali meningkat setelah waktu berbuka puasa.
Lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra langsung dari kawasan Nagreg, Jawa Barat. Angga, selamat sore Angga, bisa Anda laporkan mengenai arus lalu lintas? Sepertinya terlihat lancar-lancar saja Angga di belakang Anda. Ya, selamat sore Hanum. Betul sekali memang aktivitas atau arus lalu lintas di pagi hingga sore hari ini terlihat memang cukup lancar seperti itu karena memang biasanya sejak hari kemarin aktivitas kendaraan itu sudah mulai meningkat setelah azan maghrib gitu atau waktu berbuka puasa.
Jadi banyak sekali pemudik yang memilih untuk berbuka puasa dahulu di satu tempat misalnya, kemudian baru jalan atau memasuki wilayah Nagreg.
Dan memang data terakhir yang kami terima hingga pukul 3 sore ini memang baru 20.
Kendaraan dan itu didominasi oleh kendaraan roda 2, ya ini sekitar 11.000 kendaraan.
Dan nanti diprediksi nanti akan mulai meningkat lagi sore hari.
Tadi memang sempat terjadi beberapa hambatan, seperti itu bisa saya sebutkan hambatan bukan kemacetan di beberapa titik.
Di antaranya ada di wilayah Rancaekek pada pukul 2 hingga 3 sore. Ini terkait dengan adanya aktivitas pergantian shift atau pulangnya buruh.
Karena di Rancaekek tersebut merupakan wilayah atau daerah kawasan industri seperti itu dengan total sekitar ada 33.000 buruh yang bekerja di sana.
Artinya ketika pergantian shift ada sekitar 10.000 buruh yang keluar.
Jadi ada yang dijemput, ada juga yang kemudian menggunakan kendaraan umum.
Jadi cukup menghambat, meskipun demikian petugas kepolisian sudah mengantisipasi sehingga tidak terlalu mengakibatkan antrean yang panjang, hanya sekitar 1 km dan hanya berlangsung sekitar 1 jam saja.
Namun kendaraan masih tetap.
Kemudian ketika masuk ke area Nagreg ini sangat lancar, baru nanti agak terhambat lagi di wilayah Limbangan Garut.
Sekitar 4 km jelang masuk ke Pasar Limbangan.
Pada sore hari ini juga masih macet karena memang aktivitas warga di sekitar Limbangan yang cukup ramai juga.
Seperti itu jelang berbuka dan juga jelang Lebaran.
Di Pasar Limbangan banyak sekali memang bisa dikatakan pasar-pasar atau pedagang-pedagang yang menjajakan.
Dagangannya di wilayah tersebut sehingga mengakibatkan kemacetan.
Baik, Angga Dwi Putra, terima kasih atas laporan Anda langsung dari jalur Nagreg.
Jangan lupa keamanan tetap harus diutamakan.
Terima kasih, Angga.